Well, melihat paket liputan tadi ya, rasanya jadi pertanyaan mungkin dari sebagian besar orang.
Di mana sih sebetulnya keseriusan dari pemerintah daerah, Gubernur Jawa Barat, Gubernur Jakarta, dan juga Gubernur Banten?
Untuk ini udah kedua kalinya, kalau saya karena korban banjir sudah kedua kalinya dapat banjir besar seperti ini.
Pertanyaannya adalah di mana sih keseriusannya ya?
Nah, sidang gugatan class action juga kita masih ingat sekali terkait dengan banjir di sejumlah wilayah DKI Jakarta pada awal tahun ya.
Yang dijadwalkan pada Selasa kemarin ini batal juga digelar atau ditunda karena banjir.
Lalu bagaimana kelanjutan class action tersebut? Bergabung bersama kami ada Diarson Lubis.
Anggota tim advokasi korban banjir Jakarta. Bang Diarson, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Bang Dierson, ini memantik apa namanya pertanyaan lagi dari masyarakat, kan ditunda nih karena kemarin banjir.
Tapi sebetulnya dari pihak pemerintah daerah DKI Jakarta ada inisiatif nggak sih untuk kemudian mengundang
Bersama atau ngobrol bareng aja gitu untuk pemecahan dari masalah atau gugatan class action ini?
Ya, untuk sidang sendiri itu masih dalam tahap awal, masih soal arbitrasi mediasi.
Sidang sendiri belum dibuka, Mbak, secara resmi. Karena sidang harus dibuka dulu secara resmi.
Baru nanti ditawarkan untuk mediasi, gitu biasanya.
Oke, tapi mungkin bisa diingatkan kembali kepada kami.
Sebetulnya waktu itu yang jadi catatan gugatan apa saja, Bang Giarson?
Ya, untuk gugatan kami adalah soal sistem peringatan dini dan emergency response, Mbak.
Intinya itu dengan peristiwa tanggal 1 Januari 2020.
Oke, tidak berfungsinya sistem peringatan dari bencana banjir di DKI Jakarta begitu ya Bang Diarson ya.
Tapi kalau kita lihat kemarin banjir yang juga terjadi di wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Mungkin banyak orang yang juga tidak mendengar ada toa yang katanya harganya 500 juta rupiah.
Atau sistem peringatan lainnya ya terhadap bencana banjir.
Ini akan kemudian diajukan kembali menjadi catatan gugatan?
Tidak, untuk kami sendiri itu adalah peristiwanya adalah peristiwa tanggal 1, Mbak.
Kami menggugat.
Jadi untuk peristiwa yang kemarin ini tidak masuk dalam bagian dari gugatan kami.
Mungkin kawan-kawan yang lain ya yang akan menggugat.
Harusnya seperti itu.
Karena kalau kita rubah, kita masukkan yang peristiwa yang kemarin, itu artinya kita mau rubah dari konstruksi gugatan kami.
Oke, itu kan tanggal 1 Januari, artinya awal Januari.
Sekarang sudah sebulan lebih, Bang Diarson.
Kenapa? Kenapa tidak ada keseriusan pembahasan ini?
Akhirnya banjir lagi. Sendiri sudah dilakukan dua kali.
Soal kuasa dari tergugat, yaitu Biro Hukum dari DKI yang belum ada kuasanya pada waktu sidang pertama.
Sidang kedua kami sepakat untuk menunda karena sudah terlalu sore.
Sedangkan prinsipal kami kan sudah dari pagi menunggu.
Kemudian ditetapkan hari kemarin jam 1 siang.
Waktu kami datang ke pengadilan jam 12-an, ternyata pengadilannya ditutup.
Karena daerah Bungur itu banjir sampai sedengkul gitu loh.
Tapi sebetulnya Bang Diarson, kita harus tahu teman-teman ini maunya apa sih sekarang?
Tidak ada pembahasan lagi, tidak ada keseriusan dari pemerintah.
Maunya sekarang gimana nih dari tim advokasi korban banjir Jakarta?
Maunya dari klien kami, yaitu masyarakat ya.
Pemerintah itu harus bekerja gitu loh.
Maunya kita seperti itu.
Bahwa masyarakat ini punya hak juga untuk dilindungi.
Bagaimana mengatasi banjir itu.
Karena semuanya kan sudah ada aturan aturannya.
Jadi kewajiban-kewajiban itu sebenarnya sudah diatur.
Apa yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga melindungi warganya.
Sebenarnya itu aja kok keinginan dari prinsipal kami.
Oke, dalam sidang gugatan banjir yang diberikan.
Kepada Pemprov DKI Jakarta.
Tercatat ada permintaan ganti rugi seberapa besar, Bang Diarson?
Ya, kalau ganti rugi untuk wakil kelompok kami yaitu 5 orang.
Karena kami sistemnya kan cross section.
CSR ini kita bagi dalam 5 kelompok, yaitu.
Kelompok Jakarta Utara, Selatan, Barat, Timur, dan Jakarta Pusat.
Itu mereka diwakili oleh 5 orang masing-masing wilayah.
Itu dari mereka itu ada.
500 sekianan lah.
Terus kerugian dari kelompok kami yang kira-kira 400-an orang itu yang sudah mendaftar.
Kira-kira 60 miliaran, Pak.
Bang Derson, sudah ada kabar mengenai informasi sidang kelanjutan dari gugatan yang diberikan oleh tim advokasi korban banjir Jakarta?
Kelanjutannya informal ditunda hari Selasa minggu depan.
Kita tunggu perkembangan dari gugatan banjir yang diberikan oleh teman-teman dari korban banjir Jakarta.
Bang Gerson Lubis, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.